Inilah kerajinan sepeda angin hasil kreasi Aji Wahyu Santoso dan Muhammad Burhan Nur Alamsyah.
Pemuda Desa Sudimoro, Kecamatan Megaluh, Jombang, Jawa Timur.
Yang menarik, miniatur sepeda angin ini dibuat dari limbah kartu telepon seluler.
Proses pembuatan kerajinan ini tampak sederhana.
Tetapi membutuhkan ketelitian dan kreativitas agar hasilnya sesuai dengan aslinya.
Dua pemuda ini sudah menggeluti usaha kerajinan sepeda angin sejak 2008.
Bermula dari banyaknya limbah kartu ponsel yang dibuang sembarangan.
Kemudian muncul ide memanfaatkannya menjadi benda yang memiliki nilai ekonomi.
Bukan hanya dari kota-kota besar di Indonesia.
Order kerajinan sepeda angin datang dari sejumlah negara di Eropa.
Seperti Irlandia dan Finlandia.
Saya prihatin melihat limbah yang banyak berserakan di sekitar.
Saya harus.
Cari ide gimana agar limbah tersebut lebih bermanfaat lah bagi saya sendiri dan lingkungan.
Saya ada ide, saya buat sebuah karya yang memiliki nilai juga.
Selain miniatur sepeda angin,
Aji dan Burhan bisa membuat miniatur sepeda motor.
Harganya bervariasi, mulai puluhan ribu hingga ratusan ribu rupiah.